Padahal Bapak kan suaminya Ibu Aini. Diam kamu. Jangan sekarang kamu mulai menyalahkan Aini.
Untung saja saya ketemu dengan istri kamu, Aini.
Sehingga saya bisa mengambil rekaman di handphonenya dan memasukkan kamu ke dalam penjara, Prabu.
Jadi semuanya kamu yang
Ya, saya melaporkan kamu.
Papa ditangkap polisi, Ma.
Mas, cepet.
Jantung, Mas.
Papa, Papa, jangan tinggalkan kita, Pa.
Papa jangan pergi dong, Pa.
Salah papa saya apa?
Salah atau tidaknya Pak Prabu akan dibuktikan di pengadilan.
Papa, Papa, Papa jangan tinggalin Zaira dong, Pa.
Zaira, Zaira, kamu tenang ya.
Biar saja saya dibawa.
Jadi kita semua nggak usah khawatir ya.
Nyokap lo kan yang udah ngelaporin Papa. Nyokap lo emang gak pernah suka sama Papa.
Man, tolong Man, anterin aku ke kantor polisi, Man, sekarang.
Iya, aku siapin mobil dulu ya, Non.
Kenapa sih cuma Zahira doang?
Terus gue sama Mama gimana?
Ya ampun, kok jadi gini?
Apa benar Tuan Prabu itu seorang pembunuh?
jangan nyobat untuk pelawan
Pemirsa, sore ini salah seorang pengusaha nomor satu di Jakarta.
Yang berinisial PW ditangkap oleh polisi.
Atas tuduhan pembunuhan. Polisi juga menangkap.
Salah seorang pria yang berinisial EG.
Yang diduga menjadi tangan kanannya PW.
Itu Pak Prabu.
Dan kini Telah dibawa ke Pak Prabu ditangkap.
Polisi Pusat untuk pemeriksaan yang lebih lanjut.
Yang diduga menjadi tangan kanannya PW.
Itu.
Itu Pak Prabu. Dan kini.

Telah dibawa ke kantor polisi pusat untuk pemeriksaan yang lebih.
Apa akhirnya Tante Aini mengadukan Pak Prabu ke polisi?
Aku harus ke sana.
Aku harus ke sana sekarang juga.
Korban yang dibunuh oleh PW dan EG bernama Ihsan.
Masalah percintaan menjadi latar belakang utama pembunuhan tersebut.
Jadi apa benar?
Dulu Prabu Wijaya memang berusaha membunuh dan mencelakai aku.
Tadi penyiar itu bilang karena masalah cinta.
Apa ada hubungannya dengan Aini?
Ke mana Utari pergi?
Aku cari dia ke mana-mana tapi nggak ketemu juga.
Gimana kalau Utari menyerahkan rekaman itu ke polisi?
Saat ini PW dan Ega telah dimasukkan ke dalam sel sambil menunggu pengacaranya PW yang akan datang.
Mendampinginya selama proses pemeriksaan berlangsung.
Jangan-jangan Utari sudah melaporkan Mas Prabu ke polisi.
Aku harus ke sana.
Jadi Prabu Wijaya sudah ditangkap.
Tapi siapa yang punya bukti?
Dan siapa yang sudah melaporkan dia?
Ini semua karena keteledoran kamu, Erlanda.
Masa kamu bisa nggak tahu kalau Aini itu mengikuti kamu dan merekam semua percakapan kamu sama si mandor itu?
Dengan bukti itu kita ditangkap.
Maafkan saya, Pak Prabu.
Tapi saya tidak nyangka kenapa Bu Aini tega melaporkan Bapak.
Padahal Bapak kan suaminya Ibu Aini.
Jangan sekarang kamu mulai menyalahkan Aini.
Saya yang memenjarakan kamu.
Bukan istri kamu, Aini.
Ya, untung saja keadilan bisa ditegakkan.
Untung saja saya ketemu dengan istri kamu, Aini.
Sehingga saya bisa mengambil rekaman di handphonenya dan memasukkan kamu ke dalam penjara, Prabu.
Semuanya kamu yang
Ya, saya melaporkan kamu.
Karena kamu sudah membunuh suami saya.
Jadi saya bisa pastikan kamu akan waktu lama di penjara ini, Prabu.
Dasar kamu pembunuh.
Dan penjara ini adalah tempat yang pas buat kamu.
Jadi ibu yang menjebloskan bapak saya ke dalam penjara.
Ibu yang laporin bapak saya, itu benar, Bu?
Ibu yang laporin Pak Prabu?
Ibu tadi nggak sengaja ketemu sama Aini.
Dan ibu berhasil mendapatkan semua rekaman itu.
Dan Ibu laporkan ke polisi.
Kamu mau marah sama saya?
Karena kamu gak bisa terima kalau ayah kamu itu adalah seorang pembunuh yang kejam.
Harusnya tuh kamu seneng.
Harusnya tuh dari dulu dia masuk penjara.
Dan gak bisa berkeliaran ke mana-mana.
Ibu sudah menuduh orang yang salah, Bu.
Papa saya gak pernah membunuh suami ibu.
Selama ini tuh kamu dibutakan mata kamu.
Ayah kamu itu pura-pura baik.
Ternyata ayah kamu itu sudah bunuh suami saya.
Dan anak saya itu menjadi anak yatim gara-gara kamu.
Nggak usah marah-marah gitu sama Zahira, kan kasihan dia, Bu.
Biar aja Amira.
Untuk apa anak pembunuh itu dikasihani?
Gara-gara kamu, suami saya jadi gak ada.
Papa saya bukan seorang pembunuh, Bu. Dia bukan seorang pembunuh.
Ibu harus mencabut tuntutan Ibu.
Saya percaya sama papa saya. Kalau papa saya bukan seorang pembunuh, Bu.
Lagi belum tentu juga kan kalau suami ibu itu meninggal.
Suami saya sudah mati.
Dan itu semua gara-gara ayah kamu.
Dasar kamu anak pembunuh.
Kalian itu keluarga pembunuh.
Dan bukan hanya gara-gara kamu, Prabu Wijaya.
Tapi itu juga gara-gara Aini.
Karena kehadiran Aini yang hanya diingat Mas Iksan.
Menurutku, aku memang sudah kehilangan Mas Iksan.
Kalau aja Prabu Wijaya nggak pernah berusaha membunuh Mas Iksan.
Mas Iksan nggak perlu hilang ingatan.
Aku nggak perlu tahu kalau hanya Aini.